Kita simpan dengan baik karena ini barang bukti tidak boleh kita hilangkan, tidak boleh kita musnahkan.
Dan pemilik mobil ini pun sudah secara lisan sejak jauh-jauh hari menyatakan ini diberikan.
Yaitu untuk kepentingan perjuangan penegakan keadilan.
Jadi yang punya mobil ini tidak meminta mobil ini untuk kembali.
Nah, karena itu kita amankan terlebih dahulu, nanti kita akan tempatkan di satu tempat.
Untuk terus kita simpan. Sampai kapan?
Sampai digelarnya pengadilan HAM untuk menegakkan keadilan bagi para 6 syuhada, insya.
Bapak Kapolri, kami dukung Bapak.
Kami dukung kepolisian.
Yuk kita bersihkan.
Polri dari seluruh oknum-oknum yang bejat.
Dari seluruh oknum-oknum yang ada.
Kami tidak mau menuduh, Pak.
Baik, kita nggak usah nuduh, Pak.
Ayo kita keluarkan aja sisi.
Nanti kan ketahuan.
Siapa yang terlibat di situ?
Saya percaya ada di dalam hidup kita.
Berapa sih lihat tulisan hitam itu?
Semua mobilnya kelihatan, Pak.
Ada mobil petugas.
Kemudian dia punya bodinya.
Nanti di CCTV kelihatan, Pak.
Mobil yang mana itu yang disabet oleh Laskar?
Kenapa sisi tersebut?
Nah, jadi kalau kita mau bicara novum baru,
Itulah adalah novum baru.
Pernyataan jaksa bahwa.
Tim yang urus CCTV. Sambung.
Adalah tim yang sama yang
Ngurus CCTV KM 50.
Itu kan bukan urusan polisi.
Itu urusan pengadilan.
Dalam rangka memberikan.
Hak peninjauan kembali kepada
Seseorang atau sekelompok orang.
Yang memang sudah dianggap.
Sudah mendapatkan assessment ya.
Atau pengajian begitu.
Mengenai apakah memang.
Novum yang diberikannya itu memang
Betul-betul novum atau tidak.
Nah, kalau memang dalam hal ini
Rizik menganggap bahwa ada novum.
Terkait dengan KM 50.
Menurut saya diuji saja.
Dimasukkan saja kepada pengadilan negeri setempat.